Ini si itu Bang Godam.
Eh, coba kamu jelaskan sama kita.
Pura-pura jadi manusia serigala.
Bang Godam yang nyuruh.
Kalau nggak ada kerjaan.
Kalau beristri dua.
Lari ke mana tuh si Dio?
Kamu nggak bisa.
Nakut-nakutin Aki lagi.
Karena aku tahu kalau sebenarnya manusia serigala itu adalah kamu.
Kita nggak takut.
Ayo ngaku, udah buka aja topengnya.
Aduh, Bu Messi.
Ada apa lagi sih nyebut-nyebut nama Dio mulu kayaknya?
Manusia serigala beneran.
Ini manusia.
Berarti kalau begini yang benernya kita.
Ada siapin busur panahnya.
Mana nggak ada?
Weuh. Pelan-pelan, Pak RT.
Mana tiba-tiba krowol aja ntar.
Kamu manusia serigala pasti habis nyuri ternak lagi ya?
Eh, jangan macem-macem ya kamu ya.
Jangan kamu pikir kami takut.
Nah, ka aing.
Eh, Pak Rete kan yang pegang busur panahnya.
Eh, cepetan sebelum dia pergi. Eh, jangan, jangan, jangan, jangan lari ya.
Cepetan Pak Rete.
Iya. Kokang dulu bentar. Ih, kokang.
Kena nggak?
Boro-boro kena itu gak ada, ini masih ada di situ busurnya.
Sekali lagi konsentrasi.
Pak Rete sih kelamaan keburu hilang.
Mana manusia serigalanya lah sok lah.
Kabur lah.
Maju lah jeung aing lah sok, anak mana lo?
Kalau tadi masih ada begitu nggak apa-apa.
Ieu geus eueuh teuing ka mana.
Ayo Pak RT.
Wah, eh, Pak Rete.
Kayaknya dia nyemplung ke situ deh, Pak Rete.
Aman, Pak Rete.
Pak RT, Pak RT gak apa-apa?
Ribet nih.
Pak Rete sih gara-garanya.
Pak RT, Pak RT gak apa-apa?
Gimana, kena nggak?
Gak apa-apa, udah biasa.
Udah kabur, Pak Rete sih.
Ah, bikin lama.
Yaudah ayo ubur lagi yuk.
Akhirnya ketangkep juga kan.
Manusia serigala pencuri ternak yang aslinya.
Masuk juga ke perangkap.
Bikin perangkap seperti ini.
Nih, pencuri ternak yang sebenarnya ini nih.
Manusia bertopeng serigala.
Syukurin sia tiga jebrus.
Tinggal kubur aja hidup-hidup.
Saya kan kesel dituduh Bu Messi, saya mulu yang jadi manusia serigalanya.
Padahal kan bukan saya nih aslinya.
Emang dasar si Messi oge sih ngomongnya asal wae.
Ah, dia tuh emang mulutnya nggak disekolahin.
Eh, tapi kita pengen tahu ini teh siapa manusia serigala?
Eh, Dio, Dio, coba buka-buka topengnya.
Tapi buka dulu topeng.
Gak enak Pak RT suaranya udah gak usah nyanyi.
Ayo Om Dio buka topengnya.
Eh, sini.
Ah.
Lagi. Tapi bukan.
Topeng.

Dia.
Pak RT. Siapa? Dia kan. Siapa? Gak tahu. Ih. Ini si itu Bang Godam. Oh iya. Hah? Godam.
Eh, coba kamu jelaskan sama kita, maksud kamu apa? Pura-pura jadi manusia.
Bang Godam yang nyuri kambing. Ngomong sate. Eh, sabar, Pak Rete.
Usaha selalu gagal. Gue pengen beralih usaha jualan ternak. Ya minim kambing gitu.
Tahu nggak caranya gimana? Punya ide gitu biar gue bisa lancar. Gini bang, kalau abang.
Pengen dagang kambing dan untung gede. Abang beli anakan kambing. Abang gedein.
Sampai gemuk. Habis itu dijual. Baru deh, abang pasti untung gede. Double untungnya. Dok, dok.
Abang tuh lagi pusing, kagak ada modal, kagak ada modalnya gitu. Gimana caranya?
Colong aja tuh kambing-kambing warga. Itu kita jual. Bang, itu mah kriminal, Bang. Bahaya, bisa babak belur kita.
Untung kagak jadi bergedel kita, Bang. Dok, dok. Pakai ini dong, pakai ini. Emang lu juga mau digebukin warga? Makanya.